Isu temuan transaksi janggal lebih dari 300 triliun rupiah.
Yang dilontarkan ke publik oleh Menko Polhukam Mahfud MD terus bergulir.
Jelang pertemuan Mahfud MD dengan Komisi 3,
Untuk menjelaskan isu ini, Mahfud mencuit lewat akun Twitternya pada 26 Maret.
Agar Komisi 3 tidak maju mundur mengundang dirinya.
Cuitan ini pun ramai dibicarakan warganet.
Mahfud bahkan menantang sejumlah nama seperti Benny K. Harman, Arteria, dan Arsul Sani.
Untuk tidak mencari-cari alasan agar bisa absen atau tidak hadir.
Cuitan ini merupakan tentangan balik atas pernyataan Benny K. Harman yang diberitakan oleh detik.com.
Benny menantang Mahfud MD bicara kepada rakyat melalui Komisi 3.
Membongkar dugaan dana ilegal yang terpendam di Kemenkeu.
Baik sebagai Menko Polhukam maupun sebagai Ketua Komite TPPU.
Sehari setelah menantang balik Komisi 3, Mahfud MD bertemu Presiden Joko Widodo.
Jokowi turut membahas rencana kedatangan Mahfud ke DPR.
Presiden meminta saya hadir.
Menjelaskan ke DPR dengan sejelas-jelasnya.
Dan memberi pengertian kepada masyarakat tentang apa itu pencucian uang.
Dan saya akan menjelaskan ke DPR juga dengan sejelas-jelasnya.
Tanpa ada yang ditutup-tutupi.
Karena presiden kita ini menghendaki keterbukaan.
Informasi sejauh sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Terkait dugaan Mahfud MD, Menteri Keuangan Sri Mulyani sudah memberi klarifikasi di hadapan Komisi 11 DPR pada 27 Maret.
Sri Mulyani menjelaskan surat PPATK yang menjadi dasar Mahfud MD.
Berisi temuan dengan total 349.

Namun sebagian besar di antaranya tidak benar-benar terkait dengan pegawai Kemenkeu.
Terdapat transaksi yang terkait sebesar 22 triliun.
Namun sebagian besar merupakan transaksi korporasi.
Transaksi janggal yang benar-benar terkait dengan pegawai Kemenkeu sebesar 3,3 triliun.
Dan sudah ditindaklanjuti.
Dari 22 3,3 tadi ya.
Yang itu kan sudah.
Dan itu semuanya tadi seperti saya sampaikan.
Kalau dia menyangkut ada unsur dari Kementerian Keuangan.
Tadi kan kita sudah melakukan langkah-langkah korektif.
Terhadap 193 ya dari pegawai kita.
Kalau ada transaksi yang kemudian berhubungan dengan fraud.
Yang kemudian ada indikasi pidana.
Kita kemudian menyampaikan ke APH.
Dugaan yang dinyatakan Mahfud ke publik.
Pada 8 Maret.
Mengarah pada pencucian uang dengan nilai ratusan triliun.
Mahfud MD akan mempertanggungjawabkan dugaannya di hadapan Komisi 3.
Pada Rabu 29 Maret.
Tim Liputan CNN Indonesia.